Kalau permasalahannya cuma masalah atlet sama klub, kalau enggak atlet sama federasi nasional gitu ya.
Karena kerap kita lakukan setiap momen Lebaran, apalagi ya ibu-ibu sudah siap dengan baju shimmernya, berbahan shimmer, tapi tahun lalu dengan sagenya, warna sage ya.
Hal-hal lainnya mungkin ya terkait apa tempat sidangnya di Australia, terus kantornya di Swiss gitu ya.
Nah, maka itu kebiasaan baik ini tidak harus kita gegabah untuk menyampaikan kemerdekaan murni seperti halnya kita sebelum pandemi COVID.
Dan kecintaannya pada dunia komik pun diwujudkan oleh Maria melalui karya-karyanya.
Eis sendiri yang mengantar pekerja migran yang menjadi kliennya.
Ya, itu juga dalam Kristiani ya.
Saat mendaki, kami harus mengatur nafas.
Ya ibaratkan itu ya kayak pengen kayak Agassi lah, kayak mulai sekolah di Spanyol, main di negara lain, mencoba lah.
Kami dari pemerintah dan dalam ini kita dengan Dinas Tenaga Kerja.
Jangan tanya masalah hasil.
Jadi kalau misalnya udah ketahuan anak ini stunting di usia 2 tahun ya.
Jadi saya setuju kalau kita ngomongin mengenai teman-teman investor tahun lalu.